Iya, iya.
Tapi kamu tuh harus jaga kesehatan.
Kamu makan dulu ya, Mama siapin.
Boleh, ya. Makasih ya, Ma. Ya.
Oh, ada tulisannya itu.
Gue dari kantor polisi.
Kalau Elsa ngelaporin Andin ke polisi.
Gue yakin penyelidikannya makin berkembang.
Dan yang ada ujung-ujungnya gue yang bakalan kena.
Ini nggak boleh terjadi.
Mending gue saranin.
Lo gak usah ngelaporin Andin ke polisi, Sa.
Ntar yang ada lo kalah, percaya sama gue, Sa.
Mau ikut ikutan mereka?
Mau belain Mbak Andin juga?
Gue pun gak peduli ya, Rick.
Tetap akan nuntut Mbak Andin.
Gue mau ketemu sama lo siang ini, Sa.
Dan gue gak mau ada penolakan, Sa.
Ricky tuh bener-bener ya.
Kenapa sih diperintah-perintah gue?
Tapi gue gak ada pilihan lain.
Cepat sembuh ya, Kat.
Kamu harus cepat sadar.
Semua orang merindukan kamu.
Terutama Angga, Michi.
Dia selalu menunggu kamu di sini.
Dia sangat mencintai kamu, Kat.
Aku butuh pertolongan kamu, Kat.
Aku butuh kesaksian dari kamu.
Satu-satunya saksi yang bisa meringankan.
Apa yang akan Elsa lakuin ke aku?
Elsa akan menuntut aku, Kat.
Karena dia rasa aku yang sudah membunuh anaknya.
Permisi, Bu.
Saya mau cek infusnya dulu sebentar.
Boneka sama speaker siapa yang naruh, keluarganya?
Oh, itu calon suaminya, Bu.
Dan kabarnya itu suara calon suaminya yang direkam.
Dan disetting secara otomatis untuk menyala.
Dan melantunkan ayat suci Al-Quran, Bu?
Randy sangat mencintai kamu ya, Kat ya.
Calon suaminya sangat telaten menangani pasien ini.
Kamu harus cepat sadar ya.
Ini semua demi kebaikan kamu.
Randy melakukan banyak cara untuk membuat kamu sadar.
Dan semoga dengan lantunan.
Ayat-ayat ini membuat kamu cepat sadar ya.
Kalau gitu aku pamit dulu. Biar kamu bisa istirahat.
Saya permisi dulu ya. Udah selesai, Nin? Alhamdulillah udah. Rena.
Hebat juga ya. Kenapa? Gak apa-apa, aku ngeliat yang dia lakukan.
Ke Catherine dia beli.
Beli speaker ditaruh di.
Aku ngeliat Randy perjuangan dia, dia ingin membuktikan kalau Catherine bisa secepatnya supaya dia cepat sembuh.
Dia sering datang ke sini, bahkan yang aku dengar dari orang-orang kantor ya.
Dia habis dari sini langsung ke kantor dan dia mandi di kantor.
Jadi dia gak sempet mandi.
Ya, gitulah Randy.
Dia juga sering nungguin Catherine setiap malam di sini, Din.
Kalau ngeliat kelakuan Randy itu sama sepertinya.
Jarang banyak bicara.
Dia selalu ngakuin cara yang tidak sesuai ekspektasi.
Apalagi untuk membahagiakan orang, apalagi pasangannya.
Semoga Mas Al segera ketemu ya, Andin.
Dan Catherine juga segera siuman.
Supaya bisa jadi saksi.
Dok, jari-jarinya bergerak.

Iya ma, udah.
Tadi kamu tuh pulang kerja.
Mama lihat kok kamu cepet banget tumben tuh pulang kerjanya.
Kamu sakit yo?
Tadi Bu Andin pulang cepet, Ma.
Jadi aku diizinin buat pulang cepet juga.
Aduh, Mbak Andin itu benar-benar pengertian sama kamu, Ren.
Iya ma, alhamdulillah Bu Andin paham kayaknya.
Tapi aku juga harus tetap tanggung jawab lama sama kerjaan aku.
Iya dong, harus itu Ren.
Terus Mbak Catherine gimana kabarnya, Ren?
Kamu nemenin dia terus sambil baca Quran kan?
Ya, semoga aja Mbak Catherine itu lekas sadar ya, Ren.
Dan doa-doa kamu itu semoga dijabah oleh Allah.
Amin. Amin ya rabbal.
Ya sampai sekarang masih belum ada perkembangan, Ma.
Dan ini aku tadi udah baca 3 juz Al-Quran sambil aku rekam juga, Ma.
Supaya Catherine bisa dengerin bacaan aku ketika aku kerja gitu.
Dan nanti aku bakal setting juga untuk.
Mama bangga banget sama kamu, Ren.
Abis ini aku mau langsung ke rumah sakit lagi ya, Ma.
Aku kayaknya pengen buru-buru gitu ketemu sama Catherine.
Tapi kamu tuh harus jaga kesehatan. Ya.
Kau makan dulu ya.
Mama siapin ya.
Ada tulisannya itu.
Ibu kan dari luar.
Oma dari luar.
Rena kangen gak sama oma?
Kasih hidungnya mana?
Cium sama oma juga.
Yaudah sini sini sini.
Nah, judulnya.
Satu, dua.
Udah sana main.
Bersih dulu ya.
Terus Om Macan mau bobo sini.
Tapi nggak jadi.
Oh, ada Om Macan ke sini.
Bu Chandra ke sini semalam.
Iya, Bu Bos.
Kok dia nggak ngasih tahu saya ya?
Sempet nanyain Bu Bos sih.
Jadi nginep nggak tapi?
Iya, sorry saya jadi taruh situ.
Gak apa-apa, Bu.
Ini tasnya Kiki bawa aja.
Jadi semalam Bu Chandra datang.
Nggak jadi nginep tapi ya.